Tiap bulan kututup, Bang.
Video ini merekam aksi pemerasan yang diduga oleh ES.
Ketua sebuah organisasi kemasyarakatan di Medan, Sumatera Utara.
Video direkam sendiri oleh korban yang merupakan seorang pedagang kelontong di Jalan Rakyat Medan.
Dalam video tampak ES meminta korban menyerahkan uang senilai Rp20.000 dengan dalih uang pembinaan.
Permintaan ini sempat ditolak korban karena sepekan sebelumnya pelaku telah melakukan hal serupa.
Namun pelaku terus mendesak hingga akhirnya korban menyerahkan uang yang diminta.
Berbekal video tersebut, pada Kamis siang unit Reserse Kriminal Polsek Medan Timur meringkus ES tidak jauh dari lokasi kejadian.
Polisi pun meminta warga untuk tidak perlu takut melapor jika menemukan atau menjadi korban dari tindak premanisme.
Yang di media sosial, langsung Kanit Reskrim bersama anggota melakukan penyelidikan dan penangkapan.
Terhadap Ketua.
Ormas tersebut masih kita dalami, namun untuk aksi premanisme tidak ada kata maaf.
Di lokasi terpisah, aksi kekerasan yang menimpa Hasriani Daeng Caya, seorang juru parkir perempuan berusia 62 tahun di Makassar, Sulawesi Selatan.
Juga menjadi perbincangan warganet.
Dalam video, Hasriani mengaku mengalami luka lebam di beberapa bagian tubuhnya.
Usai dianiaya oleh sejumlah pria di Jalan Andalas pada Senin 20 September lalu.
Selain dianiaya, uang hasil bekerja sebagai tukang parkir juga dirampas oleh para pelaku.
Peristiwa ini lantas dilaporkan korban ke Mapolrestabes Makassar pada Kamis sore.
Menurut Kepala Subbagian Humas Polresta.
Polrestabes Makassar, AKP Lando, untuk melengkapi bukti pelaporan.
Korban diminta terlebih
Dahulu melakukan.
Visum dokter atas luka lebam.
Bagaimana pengakuan?
Di waktu memberikan
SPKT bahwa.
Dia.
Dikeroyok oleh beberapa orang laki-laki.
Tapi dia tidak tahu identitasnya.
Sebagai yang kita lihat tadi mengalami luka di bawah mata sebelah kanan.
Dan mengaku sakit di punggung, perut, dan dada.
Kasus dugaan penganiayaan ini kini sedang didalami oleh Satreskrim Polrestabes Makassar.
Polisi akan memeriksa sejumlah saksi dan mencari bukti dari rekaman kamera pengawas di sekitar lokasi kejadian.
Tim Liputan CNN Indonesia.